Jika ingin berkeliling kota Jakarta, Anda bisa mencoba menggunakan bus wisata Transjakarta.
Nah, bus wisata ini memiliki tipe bus dengan atap terbuka sehingga penumpang bisa menikmati keliling jalanan Jakarta secara gratis dengan cara berbeda dari biasa.
Seperti pepatah banyak jalan menuju Roma, ada banyak cara juga untuk keliling Jakarta.
Salah satunya yang bisa dicoba adalah keliling Jakarta menggunakan bus Transjakarta.
Bus Transjakarta untuk berkeliling ini adalah bus wisata dua tingkat sehingga penumpang atau wisatawan bisa menikmati keliling Jakarta dari ketinggian bus.
Biasanya ada 3 bus yang melayani setiap rute, namun ada satu bus yang menjadi incaran sebagian besar masyarakat, termasuk saya, yaitu bus atap terbuka atau open deck.
Hanya ada satu bus tipe ini dan hanya melayani rute BW4.
Saya harus mengantri sekitar 1 jam sebelum akhirnya bisa.
Naik ke bus tipe atap terbuka.
Bus wisata Transjakarta ini tidak mengenakan tarif bagi penumpang, tetapi penumpang tetap wajib menyiapkan kartu uang elektronik dan melakukan tap saat naik dan turun bus.
Bus mulai mengangkut penumpang dari halte IRTI Monas mulai pukul 10 pagi hingga 5 sore setiap hari Selasa hingga Minggu.
Kita sedang berada di bis dengan rute BW4.
Ya, tujuan kita.
Dari halte IRTI Monas tadi akan menuju ke kawasan Bundaran Senayan.
Bagian dek terbuka bus menjadi tempat favorit penumpang untuk bersuah foto dan mengabadikan momen bersama keluarga dan sahabat.
Saya juga tidak mau ketinggalan berfoto-foto juga dong.
Wah, seru sekali walaupun cuacanya panas terik, tapi tidak apa-apa, terbayarkan dengan indahnya pemandangan kota Jakarta di sini.
Menggunakan bus ini, apalagi ini gratis ya.
Dan tentunya kita bisa berdiri di deck ini, tapi harus hati-hati karena bisa-bisa busnya rem mendadak, jadi harus berpegangan dengan erat.
Bus tipe atap terbuka menjadi incaran calon penumpang karena ingin merasakan pengalaman unik menjajal Jakarta.
Namun, para penumpang berharap jumlah bus wisata tipe atap terbuka bisa ditambah.
Sehingga penumpang tidak perlu mengantri lama dan berdesak-desakan di bus.
Hampir 1 jam lebih ya. Karena dia excited, dia pengen banget naik ini.
Udah berapa kali lihat, terus ngajakin terus sampai nangis-nangis di rumah.
Natalia, Natalia, terus gimana udah naik? Seneng nggak? Senang. Rasanya apa? Bagus. Bagus.
4 ini dimulai dari halte Irti Monas, kemudian melewati Balai Kota, Sarinah, Tosari, Sudirman, GBK,
Senayan, Dukuh Atas, Bundaran HI, Museum Nasional, Pecenongan, Gedung Kesenian Jakarta, Istiqlal, dan kembali lagi ke IRTI Monas.
Akhirnya tiba juga di halte IRTI, halte awal setelah sekitar 45 menit perjalanan mengelilingi Jakarta.
Jadi emang sangat panas, terik karena kita berada di bus dengan atap terbuka.
Tapi tidak mengapa karena tetap seru, kita bisa menikmati jalanan Jakarta.
Dengan cara yang berbeda. Monica Konado, Nabil Haris, Jakarta.